jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Saya dulu keliling.
Keluarga ibu. Ibu mau kan? Iya.
Sini. Ya, yuk, yuk, yuk.
Kita nggak laku dibanding bunga Maman.
Pasti kena kurang pupuk. Nah, kelihatannya jadi layu. Alah, asal.
Gue bikin.
Asa, lihat ibu, Nak. Jalannya jelek. Papa.
Jangan tinggalin ibu saya. Jangan tinggalin ibu saya. Bapak! Aduh.
Bapak!
Mulutnya terkunci.
lupuan gembel mana mamam yang jual bunga ini
Asa, Asa jangan tinggalkan Bapak Asa. Besok Bapak maunya.

Beranak. Pak, gimana dong nih, Pak? Kita udah cari.
Cari ke mana-mana. Tenanglah.
Bu, biar kita lapor ke polisi saja.
Ya. Sekalian beri pengumuman.
Allah, Tuhan akan melindungi.
Lagi, Bu. Nanti.
Kita pilih yang seger-seger. Ya. Iya, Pak. Dul, Dul. Ada apa?
Hujan. Kok ngos-ngosan?
Kembang, ayo tolong.

Tenang, tenang. Kita taruh.
Orang itu. Gimana? Oke, ayo. Ibu capek kan?
Mana mamanya jual bunga ini? Mana? Pergi, pergi. Pergi. Kupon gembel.
Tenang, Bapak jangan.